Di Sodik mana? Lagi beli tinggu, Bang Ojak.
Pipi teh udah pulang? Iya, Mi. Pipih mules. Tadi habis ke belakang. Emang habis makan apa?
Nggak tahu, Mi. Mungkin makan tadi pagi kepedesan. Oh, terus sekarang mau ke mana?
Narik lagi atuh Mi.
Siang atuh, Pi, mendingan makan dulu. Mimih juga kan belum masak. Mendingan Pipi narik dulu aja, ya.
Tis? Iya Pak Haji, nyari bapak. Bapaknya nggak ada. Kagak, nyari lu. Kenapa?
Kagak kenapa-napa. Gue mau nebeng sama lo ke pangkalan. Mau ketemu si Ojak.
Kenapa? Ke pangkalannya ntar aja ya, Pak Haji. Saya mau ke belakang dulu. Udah darurat, Pak Haji. Masya.
Toprak, toprak, toprak. Prak, toprak, toprak. Abang, sini deh. Ada apa, Mbak? Mendingan abang duduk aja. Berisik.
Iya, Pak. Saya sekarang ke sana. Bang Ojak, bisa antar saya ke depan nggak? Ada urusan mendadak nih. Bisa. Bisa.
Yuk. Kopi lu kagak habisin, Jak? Udah cukup dah, Pak Haji. Kopinya lu kagak bayar, Jak?
for yang hijau
Bur!
Toprak, toprak.

Bur. Yang hijau. Toprak, toprak, toprak. Cendol manis dingin.
Toprak, Pak? Enggak. Cendol, Pak? Enggak. Bubur kacang hijau, Pak? Enggak.
Bapak cari apa? Somai. Tahu yang jual yang paling enak di mana?
Saya tahu, Pak, somai enak di mana? Di mana? Di Bandung.
Tadi gue diomelin penumpang.
Salah jalan pas gue nganterin dia.
Cendol manis dingin.
Bang, bubur. Oke Alia, tunggu ya.
Buburnya gak jadi deh. Kenapa? Tadi udah makan bubur nasi di sekolah. Tapi kan buburnya beda.
Tapi aku masih kenyang, aku mau beli es cendol aja. Bang, es cendol satu bungkus. Sip.
Panas banget ya, Bang.
Mas Pur. Kalau mau ngaso jangan di sini. Oh, di
Warung. Mas Pur kenapa sih? Sewot aja.
Kabur. Jak, anterin gua ke pasar rumput. Ngapain sih? Gua mau beli sepatu roda.
Pak Haji main sepatu roda? Kagak. Banyak nanya lo, kayak tamu.
Helm.
Itu mau ke mana, Det?
Gua pulang ah, udah sepi. Nggak nunggu sebentar lagi, Det?
Kagak dah. Lu aja nunggu berdua. Jangan berantem ya, yang akur. Ojek Kang Tisna.
Tinggal dikit lagi yang belum digoreng, Pak.
Gak usah bilang, goreng aja.
Bakal jadi berapa dus kuenya?
Tat, udah dihitung belum?
Hitung yang bener.
Pikiran Babe lagi gak di sini ya.
Gue lagi mikirin si Mae nih.
Boleh mampir dulu kan?
Oh, Neng Laras mau makan.
Kang Tisna mau nungguin kan?
Semuanya pas 100.
Ada lebihnya kagak?
Akhirnya yang lagi dipikirin nelfon juga ya.
Lo anterin aja ke rumah.
Ya, gua tunggu.
Gue masih ada urusan di luar.
Gua tunggu ya, Mai.
Udah atuh, nelponnya juga udah selesai.
Jangan diliatin terus, wow.